Saya akan ajak Anda untuk melihat informasi dari 26 ormas Islam yang dikabarkan akan datang untuk menjemput Rizik Syihab.
Yang rencananya akan tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta pada hari Rabu 21 Februari besok.
Rizik Sihab dikabarkan akan kembali pulang ke Indonesia pada tanggal 21 Februari besok.
Ketua Tim Panitia Penjemputan Egy Sujana menyatakan sebanyak 26 ormas Islam akan turut menjemput kedatangan Rizik Sihab.
Dalam proses penjemputan, Egy Sujana meminta agar masyarakat tertib dan berharap.
Agar Presiden RI Joko Widodo bisa menjamin rasa aman Rizik Sihab sebagai warga negara Indonesia.
Berita terakhir yang saya dengar, walaupun belum dari Habib langsung ya, itu insya Allah jadi pulangnya insya Allah.
Sehingga kita berharap pada pemerintah, dalam hal ini Presiden Jokowi ya.
Untuk mentaati Undang-Undang Dasar 45 pasal 28D ayat 1.
Pasal 28G ya, Kolov ayat 1 juga.
Tentang perlindungan hukum dan rasa aman buat setiap warga negara.
Kepulangan Habib, dia sebagai warga negara Indonesia yang dijamin oleh negara hak-hak hukumnya.
Jadi sudi kiranya mohon berlangsung aman, tertib, dan lain sebagainya.
Bang, jadi positif pulang, Bang Habib?
Insya Allah, jawabannya insya Allah.
Rizik Sihab meninggalkan Indonesia semenjak ditetapkan sebagai tersangka tanggal 29 Mei 2017 lalu.
Kepergian Rizik kala itu dilakukan dengan alasan.
Beribadah umroh di Arab Saudi.